Ditetapkannya Bambang Pamungkas sebagai ikon sepak bola Asia versi AFC.
Mendapat sambutan positif baik dari pelatih Macan Kemayoran hingga supporter.
Selain dianggap pantas, BP juga menjadi kebanggaan karena mewakili bangsa.
Dengan predikat ikon sepak bola Asia.
Selain Hidetoshi Nakata dan Shinji Kagawa,
Asosiasi Sepak Bola Asia kembali menyebutkan satu nama perwakilan dari Indonesia.
Yakni Bambang Pamungkas atau BP sebagai ikon sepak bola Asia versi AFC.
Bepe dianggap pantas karena kiprahnya selama di sepak bola yang cemerlang.
BP hampir 14 tahun bergabung bersama tim nasional.
Dan 86 kali dinobatkan sebagai kapten timnas.
Penobatan sebagai ikon sepak bola ini menuai apresiasi banyak pihak.
Senang bisa kerja sama Bambang yang pemain punya kualitas tinggi.
Timnas, punya prestasi di luar negara. Saya.
Dia main di Malaysia, dia juara di Malaysia, dia top score di sana.
Dia juga idola dari Jackman.
Ya menurut gue sih kebanggaan sih buat warga Indonesia sih. Iya.
Udah selayaknya legenda Indonesia juga.
Bagus, good, the best lah dia di Indonesia. Kalau.
Saya sebagai Jakmania sangat senang sekali.
BP dinobatkan sebagai pemain top di AFC.
Terus kalau melihat kiprahnya BP sendiri, menurut Fajar gimana?
Kalau untuk kiprahnya BB itu masih ada apa sih arwahnya untuk Persija.
Jadi itu kalau untuk pemain mudanya itu buat dimotivasi oleh BP gitu.
Sebagai motivasi pemain mudanya lah gitu kalau di Persija.
Tentunya kita di tim Persija bangga.
Pamungkas dapat menjadi contoh, menjadi tauladan bagi sepak bola di Asia tentunya.
Selama bergabung di timnas, Bepe mengoleksi 38 gol.
Hanya saja pencapaian Bepe selama 14 tahun bersama timnas.
Hanya membawa Indonesia menjuarai Piala Kemerdekaan pada tahun 2000 dan 2008.
And True Asian Icon oleh Asosiasi Sepak Bola Asia.
Eri Kostara, Bekasi.